Sudah 2 tahun Katila bekerja sebagai penjaga sebuah penginapan di Surabaya.
Kampung halamannya berada di Mojokerto.
Walaupun jarak antara Surabaya dan Mojokerto cukup terjangkau.
Namun ia memilih menghabiskan momen lebarannya kali ini di Surabaya saja.
Rindu kampung halaman sudah pasti.
Ada momen-momen tradisi Lebaran yang biasa dilakukan di kampung.
Seperti unjung-unjung keluarga.
Apalagi salah seorang anak dan cucunya di Mojokerto sangat merindukan kehadirannya.
Sebagai penawar rindu, ia membuat kue-kue kering yang biasa dinikmati saat Lebaran di kampung.
Bahkan sebagian kue itu dijual ke tetangga sekitar tempat kerjanya.
Katilah tak ingin memaksakan kehendaknya untuk tetap mudik di tengah pandemi COVID-19 ini.
Ia takut ketika pulang ke kampung halaman justru akan meresahkan warga.
Apalagi Surabaya saat ini termasuk zona merah COVID-19.
Ya, anu, apa, menurut pemerintah.
Dan di Surabaya ya biasa masak-masak.
Biasa. Nanti kalau sama orang tua di kampung video call saja.
Di tempat Katila bekerja memang menerapkan aturan larangan mudik untuk pegawainya.
Hal itu diterapkan demi keselamatan dan kenyamanan bersama.
Kita sih mengikuti anjuran dari pemerintah untuk tidak mudik.
Nah, karena mereka tidak mudik,
Boleh melakukan kegiatan lebaran kecil-kecilan lah bersama keluarganya.
Kebetulan karyawan ini suami sama anaknya juga ada di sini.
Jadi mereka bisa berkumpul berlebaran sendiri.
Hari Raya Idul Fitri tinggal menghitung hari.
Kesadaran Katilah untuk tidak mudik di tengah angka kasus COVID-19 yang kian bertambah.
Mungkin adalah tindakan sederhana.
Namun, berdampak besar untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19.
Jika kita lakukan bersama.
Ghea Klarissa, Surabaya, Jawa Timur. Waalaikumsalam.